Untuk melakukan pemantauan arus mudik di Pulau Jawa, Korlantas Polri dan Kemenhub meresmikan Command Center.
Yang terletak di kilometer 29 Tol Jakarta Cikampek pada Senin.
Command Center ini telah terintegrasi dari sistem aplikasi Korlantas Polri.
Seperti ITLE, pengaturan penjagaan patroli kepolisian lalu lintas, dan CCTV.
Yang sudah terkoneksi di sejumlah tempat.
Rilis dari Korlantas Polri nantinya Command Center bisa digunakan oleh banyak pihak.
Seperti Kementerian Perhubungan, Jasa Marga, Korlantas Polri, dan stakeholder lainnya.
Kita berlima bisa melihat dengan jendela yang sama, ada apa di lapangan.
Kalau ada yang mogok, Jasa Marga bisa kirim patrolinya.
Ada keamanan ketertiban, PJR bisa merapat pada saat yang bersamaan.
Jasa Raharja, amit-amit, ya, jangan sampai ada yang berurusan sama Jasa Raharja.
Betul ya Pak ya?
jangan sampai ada yang berurusan sama jasa
Celaka dulu.
Tapi enggak, Jasa Raharja juga punya program-program tentang pencegahan laka lantas.